Lantai perpustakaan yang kita injak ini apa?
Apaan, Den? Sepertinya lantai biasa.
Ya ampun, perpustakaan mini ini hadir berkat program Sani Mas J.
Jadi lantai perpustakaan yang kita injak ini adalah
Bangunan instalasi pengelolaan air limbah komunal atau IPAL komunal.
Hah? Masa sih, Den? Aku nggak sadar loh.
Soalnya lokasinya bersih, sejuk, bau juga nggak ada.
Apalagi di sini banyak anak-anak.

Perpustakaan mini ini hadir sebagai fasilitas pendukung IPAL komunal.
Dibangun oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau Kementerian PUPR.
Dengan pendanaan APBN tahun 2016 senilai 400 juta rupiah.
Sementara buku-buku merupakan donasi dari pemerintah desa dan Satuan Kerja Pengembangan Sistem Penyehatan Lingkungan Bermukim.
Atau Satker PSPLP Provinsi Bangka Belitung.
Kalau yang ini sebelum ada bangunannya ini emangnya dari dulu.

Sedikit cerita nih tentang Desa Pagarawan.
Desa ini merupakan penghasil sahang atau lada putih.
Nah, katanya Den, dulu rata-rata warga desa belum memiliki tangki septik yang memenuhi standar.
Sehingga masih ada saja air limbah yang tergenang di lingkungan rumah warga.
Selain itu, air limbah ini juga mencemari air tanah dan sumur warga.
Dari TFL sendiri itu menerangkan.
Jadi kita juga memberikan satu gambaran kepada masyarakat bahwa IPAL komunal itu justru yang sekarang lagi dikembangkan.
Baik itu di dalam negeri maupun di luar negeri.
Dengan IPAL komunal yang tadinya air limbah itu berceceran ke mana-mana.
Dijadikan satu tempat dengan teknis tersendiri.
Jadi akhirnya masyarakat merasakan bahwa sadar bahwa itu memang benar-benar bermanfaat.
Khususnya untuk yang sumur gali.
Program pembangunan IPAL komunal merupakan penyediaan prasarana dan sarana pengelolaan air limbah pemukiman.
Yang berbasis masyarakat dengan pendekatan tanggap kebutuhan.
Hal itu dengan mengelola air limbah rumah tangga, khususnya black water dan grey water.
Betul banget, Ji. Sehingga air limbah dari rumah tangga tak langsung masuk ke badan air.
Tapi harus melewati 8 tahapan proses penyulingan.
Air yang dihasilkan pun sudah sesuai standar baku mutu.
Oke, nah kalau ngomongin ini lagi IPA komunal nih Pak, kan di atas ini perpustakaan nih.
Ini ide dari mana nih?
Kami ide berembuk dengan perangkat desa untuk manfaatnya ini.
Jadi rencana ke depan kita sudah juga berembuk dengan pihak pemerintahan desa.
Bahwa pemanfaatannya bukan hanya taman baca untuk anak-anak.
Tapi kita dari desa akan menyediakan wifi. Wifi untuk internet.
Kemanfaatannya untuk taman baca ini karena kita kebetulan dekat dengan anak-anak yang sorenya adalah sekolah TPA.
Nah Pak, untuk perawatan daripada Sanimas ini sendiri, ini ada kesulitan nggak?
Dan siapa aja yang dilibatkan dalam perawatan ini?
Untuk perawatan, kita ada dua macam perawatan.
Oh, ada dua macam.
Perawatan pertama adalah SR.
SR itu adalah rumah tangga yang kena sambungan IPAL ini.
Itu sebuah kewajiban atau bukan?
Untuk rumah tangga harus membersihkan masing-masing.
Tapi untuk yang kebersihan ipalnya dari pipa-pipa, kemudian dari manhole-manholnya kalau saya sebut.
Yang kotak besar di pinggir-pinggir jalan itu.
Itu. Nah.
Itu dari pihak kelompok tadi yang sudah ditunjuk, KPP tadi.
Bukti nyata pun dirasa. Setelah mulai beroperasi, IPAL mampu melayani hingga 65 sambungan rumah.
Hingga saat ini, belum ada iuran yang dibebankan kepada warga.
Sehingga operasional IPAL komunal sepenuhnya masih ditanggung dari dana desa.
Warga pun semangat merawat grass trap.
Atau perangkap lemak di rumah mereka.
Seperti Ibu Nurbiah ini.
Ia sangat bersyukur dengan adanya IPAL komunal.
Karena sumurnya kini lebih bersih.
Sudah merasakan manfaat apa sih Bu dengan adanya perangkap lemak ini?
Tangkal lemak tuh kan, jadi limbah tuh nggak ke mana-kemana kan.
Jadi kita agak bersih.
Sumur kita terasa bersih.
Airnya, air sumurnya.
Kalau itu kan kalau hujan itu kan bau kadang sumur.
Ini enggak lagi sekarang.
Nah, kebersihan lingkungan merupakan awal dari kemajuan sebuah desa, Ji.
Dari sanitasi yang bersih dapat mencetak generasi bangsa yang sehat dan cerdas.
Yuk, kita lanjutkan perjalanan kita, Ji.
bersama melati dwi
Permasalahan sanitasi tidak mengenal lokasi.
Mau di desa, mau di kota, semuanya ada masalah itu.
Tidak jauh dari ibu kota, Bogor sebagai kota satelit punya cerita tentang masyarakatnya dalam mengatasi permasalahan sampah.
Memangnya bisa bebas dari sampah, Den?
Selalu ada hikmah dari singgahnya sampah.
Tata kelola sampah bahkan bisa berjalan beriringan dengan kegiatan pendidikan.
Hal yang dibuktikan oleh warga Kampung Legok Muncang, Kelurahan Cipaku, Bogor Selatan.
Beberapa tahun silam, warga belum memahami tata kelola sampah.
Kondisi lingkungan berangsur membaik sejak TPS 3R dibangun oleh Kementerian PUPR di Legok Muncang.
Dan diresmikan oleh Wali Kota Bogor, Bima Arya Sugiarto pada tahun 2015.
Dana pembangunan bersumber dari APBN.
Sebagai pengelola setelah TPS 3R selesai dibangun adalah Kelompok Swadaya Masyarakat atau KSM Ciremai.
TPS 3R di sini dapat melayani 600.
Kepala keluarga dan mampu mengelola sampah 8 meter kubik per hari.
Pengelolaan mandiri berbasis masyarakat melibatkan seluruh warga.
Nah, menariknya lagi, KSM Ciremai ini giat menyebarluaskan semangat tata kelola sampah yang inovatif melalui pendidikan.
Mereka menjalin kerjasama dengan Kwartir Cabang Pramuka, mengajak adik-adik siswa aktif belajar tentang pengelolaan sampah.
Nah, Pak, di sini sendiri dari segi program latar belakangnya apa aja sih, Pak?
Yang kita laksanakan adalah pertama pengangkutan sampah dari rumah-rumah warga.
Pemilahan, betul seperti ini.
Pengomposan di sebelah sana, betul?
Terus ada budidaya maggot juga.
Oh, maggot juga dibudidayakan di sini ya?
Ada di belakang sana.
Ada di belakang.
Terus? Budidaya lele.
Terus peternak kambing juga.
Terus ada lagi ini apa? Kita ada kerjasama dengan Pramuka Kwartir Kota Bogor.
Iya. Tentang edukasi pertanian dan edukasi pengolahan sampah.
Tak cuma bermanfaat untuk pendidikan.
TPS 3R di sini sudah berhasil menciptakan kegiatan produktif dengan mengolah sampah organik.
Jadi kompos dan bahan baku biogas.
Nah, kalau tadi kita sudah melihat tumpukan sampah,
Inilah hasil dari pilahan sampah organik.
Tersebut, sehingga sungai sekarang jadi lebih bersih.
Karena sampah-sampah tersebut sekarang jadi lebih bermanfaat.
Salah satunya jadi biogas ini.
Sekarang bisa masak deh.
Keberadaan TPS 3R ini juga mampu menyerap tenaga
Dari warga setempat, para pemuda, dan juga ibu-ibu rumah tangga.
Semua bahu-membahu mengolah sampah.
Selain kesejahteraan tercipta dari terbukanya lapangan kerja,
Kini, warga juga merasakan hal baik muncul di lingkungan tempat tinggalnya.
Salah satunya adalah Bu Tati.
Sekarang desanya jadi lebih sehat dan bersih.
Kalau dulu mah berantakan, buang sampah pada sembarangan.
Kalau sekarang kan enggak.
Udah ada tempatnya, udah ada pembuangannya.
Udah ada yang mungutin.
Kan lebih enak, apalagi sekarang cuma sebulan bayar cuma 10.000.
Manfaat yang kita rasakan khususnya bagi warga.
Ya, jadi warga juga sadar akan kepentingan kebersihan.
Makanya sampah-sampah mereka diangkut ke TPS 3R ini.
Diolah dan dapat menghasilkan untuk kesejahteraan mereka juga sendiri.
Tidak hanya jadi pupuk kompos saja.
Olahan sampah organik juga bisa.
Diolah menjadi pakan ternak.
Salah satunya untuk ikan lele.
Nah, kali ini saya akan langsung turut serta panen ikan lele.
Bagaimana hasilnya ya?
Keberhasilan pengelolaan sampah oleh KSM Ciremai kini jadi materi edukasi buat banyak pihak.
Terutama generasi muda.
Setiap pekan hampir selalu ada sekolah atau perguruan tinggi yang datang berkunjung.
Belajar bersama soal sampah yang semula tidak berguna.
Tapi di sini diolah.

Belajar mengolah sampah, kan sampah yang plastik ini sulit untuk terurai. Betul. Bahkan untuk bertahun-tahun juga tidak akan hancur.
Jadi untuk bisa berguna dipakai menjadi pot seperti ini. Iya. TPS 3.
Ciremai sudah bisa menghasilkan dan bahkan menjual hasil pilahan sampah anorganik.
Penjualan pupuk kompos dan pupuk organik juga menghasilkan barang bernilai.
Tidak sampai situ saja.
Karena pupuknya juga dipakai untuk pembibitan tanaman unggul hortikultura.
Jadi, adanya TPS 3R tidak ada lagi sampah yang terbuang sia-sia atau mencemari sungai semata.
Karena semuanya bisa diolah jadi hasil yang luar biasa.
Nah, memang pendidikan itu bisa didapatkan dari mana saja dan juga di mana aja.
Ya, apalagi kayak mereka ini.
Mereka yang biasanya belajar di dalam kelas, dalam ruangan,
Sekarang mereka pergi keluar dan mendapatkan banyak sekali ilmu dari hasil daur ulang sampah.
Dan sudah saatnya kita lebih peduli dan peka terhadap kebersihan lingkungan kita.
Tiada masa depan tanpa alam yang menopang.
Kamu ingat sama makan.
Apa? Oi, pisang hijau.
Coto, konro, ikan bakar. Eh?
Semua nih. Makassar itu.
Emang tempat yang enak buat kuliner.
Iya sih, tapi sekarang.
Ini selain kulineran, aku bakal ngajak
Ada tempat dan jadinya lingkungannya asri.
Bersih. Bahkan warganya itu punya.
Kesadaran untuk menjaga sanitasi.
Karena ada program infrastruktur.
Berbasis masyarakat dari Kementerian Pekerjaan
Dan rumah rakyat. Di mana itu?
Sini, cepat kamu, aku tinggal loh.
Bener loh, aku tinggal loh, aku tinggal loh, aku tinggal loh.
Bu, saya jalan dulu.
Ji, ini kita mau ke mana sih?
Kita mau ke TPS 3R di Kelurahan.
Pai, Kecamatan Biringkanaya,
Kok malah ke pesantren ya, Nji?
Nah, itu dia uniknya, Den.
Lokasi TPS 3R ini berada
Di lingkungan pesantren.
Manajemen TPS 3R dikelola oleh
Pihak pesantren, sementara operasional.
Sehari-hari dijalankan oleh warga.
Sinergi ini pun membawa kebaikan.
Bagi lingkungan sekitarnya.
Wah, sinergi. Aku suka itu, Nji.
Ini artinya tata kelola.
Sampah seiring sejalan dengan
Keberadaan pondok pesantren.
Yang merupakan salah satu tulang punggung.
Pendidikan di tanah air.
Pak Mail sendiri. Nah, latar belakang.
Keberadaan dari TPS 3R di sini.
Nah, program-programnya sendiri.
Di TPS 3R ini sendiri.
Apa aja, Pak? Untuk.
Kegiatan-kegiatan kita alhamdulillah.
Di pagi hari kami sudah mulai melakukan penjemputan.
Menjemput ke pesantren.
Menjemput ke warga. Kalau selama ini barangkali.
Ada penjemputan tapi sekali sepekan.
Akhirnya sampah mereka membusuk.
Menjadi masalah bagi mereka.
Masalah baru lagi. Masalah baru.
Nah, TPS 3R hadir menjemput.
Bersama mereka setiap hari. Setiap hari kami.
Dijemput. Jadi sebelum busuk kita sudah angkut.
Belum busuk sudah diangkut. Masyarakat menjadi senang.
Alhamdulillah, begitu kita bawa.
Sampahnya kemari sampai di sini.
Para karyawan yang kita pekerjakan ada.
Warga sekitar kampus ini.
Alhamdulillah kita kerjakan ada sekitar 11 orang.
Ada di antara mereka yang menjadi tenaga penjemput.
Ada yang menjadi pemilah.
Nanti secara tahapan proses dari penjemputan.
Kemudian pemilahan, kemudian setelah itu.
Ada apa lagi? Ada pengomposan.
Kalau sekarang ini alhamdulillah selepas dari pemilahan.
Ini sudah mulai dipilah kertas.
Plastik dan sebagainya yang bisa dijual.
Sampah anorganik ini rata-rata memang bisa.
Dijual secara langsung.
Inilah yang menjadi sumber pendapatan.
Salah satu sumber pendapatan bagi TPS 3.
Untuk hidup adalah penjualan sampah anorganiknya tadi.
ada program lain atau mungkin nantinya ke depannya
Ada program-program yang dicanangkan, Pak?
Nah, ini kita sudah masuk ke ranah.
Berkecimpung di sampah.
Kita menjual tanaman hias dari komposnya.
Jadi bukan komposnya yang kita jual.
Tapi tanaman hias yang dari
Hasil kompos tadi.
Aku diajakin berkeliling menjemput sampah warga.
Seru banget tau.
Program jemput sampah ini berjalan setiap hari loh.
Jadi tidak ada sampah yang menumpuk.
Mereka cukup membayar iuran.
Mulai Rp25.000 untuk rumah tangga.
Hingga Rp500.000 per bulan.
Nilai yang tak seberapa sih.
Dibandingkan manfaat bersih dan sehat.
Yang akan diterima.
Nah, ada 497.
Kepala keluarga sudah merasakan.
Pelayanan TPS 3R ini.
Dibuang, dibuang sekalian sama kardusnya. Ya.
Pak, saya mau tanya nih, Pak.
Nah, setelah sudah adanya TPS 3R sendiri.
Dengan pengangkutan sampah.
Apa yang Bapak rasakan sekarang manfaatnya?
Manfaatnya sih banyak sebenarnya.
Karena satu, sampah udah diambil tiap hari.
Jadi nggak bau-baunya ini nggak hilang.
Terus kita nggak sibuk lagi bakar-bakar di luar.
Nggak polusi kan.
Jadi selain itu juga kami dikasih.
Ntar kalau udah lama kita bisa minta kompos. Mau.
Untuk tanam-tanam bunga, untuk ini bunga-bunga. Tanaman ya. Iya.
Bisa dikasih itu supaya tumbuh.
Demi melayani sampah warga,
TPS 3R telah difasilitasi dengan hanggar.
Dan kantor KSM yang sangat memadai.
Di hanggar inilah kegiatan pengolahan sampah dilakukan.
Nah, kalau sampah organik,
Aku tahu cara pengelolaannya, Nji.
Setelah dipilah, sampah organik diolah menjadi kompos.
Prosesnya dimulai dari pencacahan, fermentasi, hingga pengayakan.
Setelah diayak, siap digunakan deh. Hihi.
Ih, pinter banget sih kamu.
Kompos ini yang digunakan untuk pupuk tanaman di sekitar sini ya, Den.
Lihat nih tanamannya, subur dan segar semua.
Jadi nggak sabar deh pengen nyobain bertanam di sini.
Kenal nggak sama bangunan ini?
Ini kenal ini.
Kalau bentuknya kayak begini, ini ipal.
Oh iya. Ya, di lingkungan Ponpes ini ternyata juga dibangun program Sanimas IPAL Komunal.
Hadirnya program ini di tengah-tengah Ponpes bukan tanpa alasan.
Para santrinya punya masalah pelik dalam hal pembuangan air limbah.
Sehingga dikhawatirkan akan mengganggu kesehatan mereka dan mencemari sungai di dekatnya.
Awal mulanya kenapa bisa ada ipal komunal di sini gimana, Pak?
Karena memang masalah sanitasinya anak santri sedikit bermasalah.
Di mana-mana ada luberan, bau yang busuk dan sebagainya.
Sehingga pemerintah melihat ini perlu ada IPAL komunal.
Berapa lama, Pak, permasalahan itu sudah terjadi di pesantren ini?
Semenjak pesantren ini berdiri dari 92, kami selalu menghadapi masalah itu.
Belum lagi luberan, bau busuk.
Akhirnya ya kita nikmati. Kita.
Tidak, ternyata ada IPAL komunal.
Alhamdulillah dari TPS 3R membawa berkah ke IPAL komunal.
Kalau begitu dari 92, berarti udah 20 tahun lebih ya.
Ada IPAL komunal, apakah manfaatnya langsung terasa?
Karena bau-bau yang tadi di mana-mana titik-titik bau itu septic tank yang biasa kita buat itu begitu luber, begitu berbau.
Sekarang menjadi tidak ada lagi.
Tidak ada lagi.
Lagi.
Sistem ipal-ipal yang apa, septic tank setempat itu.
Kita potong dari pembuangannya langsung masuk ke IPAL komunal.
Pembangunan menggunakan dana APBN tahun 2016 senilai 450 juta rupiah.
Lokasinya sangat berdekatan dengan masjid.
Berarti keamanan dan kebersihan ipal komunal ini sangat dijaga, Den.
Sehingga tidak akan mengganggu kesucian tempat ibadah.
Nah, Ipal ternyata telah melayani 399 warga pesantren.
Sementara operasional dan perawatan IPAL sepenuhnya dijalankan oleh pesantren dan para santri.
Bangunan IPAL bahkan juga dapat dimanfaatkan oleh santri untuk kegiatan belajar di ruang terbuka.
Keren banget idenya.
Keberadaan IPAL komunal di lingkungan pesantren kini dinikmati manfaatnya.
Santri dan pengasuh pondok pesantren dapat memiliki sarana
Yang layak secara bersama. Mau salawat.
keberadaan ipal komunal di lingkungan pesantren kini dinikmati manfaatnya
nah banks ya

Serta mendorong terwujudnya lingkungan bersih dan sehat.
Hal ini menjadi bukti keseriusan program infrastruktur berbasis masyarakat dalam mendorong kehidupan masyarakat yang lebih sehat.
Dan program ini juga bermanfaat untuk kemajuan pendidikan di Indonesia.
Dan program infrastruktur berbasis masyarakat itu memang hadir di mana aja ya saat masyarakat membutuhkan?
Nggak beda-bedain agama, golongan, suku, ras, bahkan terbukti mendukung kemajuan pendidikan Indonesia.
Betul banget, Bangka, Bogor, dan Makassar baru beberapa contoh saja.
Ada banyak lokasi yang sudah sukses menyelamatkan lingkungan mereka dari sanitasi yang buruk.
Mau tahu nggak? Sabar.
Sebelum kita lihat lokasi-lokasinya, kita nikmati dulu kuliner Makassar.